Selanjutnya kita akan melihat langsung uji coba ganjil genap di kilometer 47 hingga ke Kalikangkung ya.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Bella Mulahela di gerbang tol Cikampek, Jawa Barat.
Selamat siang menuju sore Bella, ini hari terakhir uji coba ganjil genap di sana ya.
Dan sebelum akhirnya besok akan resmi diberlakukan.
Ini bagaimana sejauh ini pandangan Anda dari pagi hari ini?
Apakah dirasa akan efektif begitu untuk mencegah kemacetan?
Ya, selamat sore Sarah.
Dapat saya sampaikan memang pantauan saya sore hari ini dari gerbang tol Cikatama ataupun Cikampek Utama, memang lalu lintas ini sudah kembali normal.
Bila memang tadi pagi sempat terjadi adanya penumpukan ataupun antrian yang terjadi di gerbang tol Cikampek Utama.
Memang pihak Jasa Marga setelah tadi pagi sempat adanya antrian, langsung membuka 4 gardu tol yang akan mengarah ke arah Palimanan.
Dari yang biasanya 15 gardu dan dibuka menjadi
Ditambah 4 begitu maksud saya menjadi 19 gardu.
Dan memang betul sekali Sarah, tadi pagi memang sempat diberlakukannya skema rekayasa lalu lintas yang kedua.
Yaitu setelah ganjil genap, ada lagi di kilometer 47 adalah kontraflow begitu.
Yang dari kilometer 47 ini langsung mengarah ke Cikampek Utama ataupun gerbang tol di Cikampek Utama.
Dan memang hari ini merupakan hari ketiga ataupun hari terakhir diberlakukannya uji coba ganjil genap.
Dan dirasa memang cukup tepat diambil.
Untuk mengurangi penumpukan lalu lintas yang terjadi pada nantinya prediksi arus mudik, yaitu pada tanggal 28 April ataupun tanggal 29 nanti.
Untuk mengetahui lebih lengkap bagaimana update kendaraan lalu lintas yang ada di Cikampek Utama sudah bergabung dengan saya.
Manajer Transaksi dan juga Lingkungan, Bapak Ahmad Zamzuri.
Ya, Bapak boleh dijelaskan sekarang bagaimana Pak kondisi lalu lintas yang ada di gerbang tol Cikampek Utama?
Apakah masih padat ataupun ada antrian seperti tadi pagi atau seperti apa, Pak?
Iya, pada saat ini Lalin kembali normal ya, kembali normal, tidak seperti tadi pagi.
Tadi pagi itu memang terjadi lonjakan lalu lintas yang tidak seperti biasanya.
Biasanya itu hanya untuk shift 1 itu hanya sekitar 10 ribuan, tapi tadi sampai jam 2 hari ini sudah 20.
Jadi ada kenaikan sekitar 130%.
Besok merupakan hari arus puncaknya nih Pak, puncak arus balik mudik.
Kalau misalnya dari Jasa Marga sendiri akan persiapannya seperti apa Pak di gerbang tol Cikatama sendiri?
Persiapan kami di gerbang tol tentunya kita sudah menyiapkan skenario atau skema yang paling ekstrim, one way.
Kalau one way artinya kita di sini bisa maksimalkan seluruh gardu di Cikatama ini menjadi gardu untuk keluar.
Untuk ke arah
Trans Jawa semuanya ada 30 gardu.
Sudah kita siapkan semua personilnya dan alat transaksinya, yaitu mobil ridernya sudah kita siapkan.
Bapak tadi sempat menyebutkan bahwa nantinya akan dibuka semua gardu tol yang ada di gerbang tol Cikatama.
Lalu bagaimana nantinya mobil-mobil yang akan mengarah ke Jakarta, bagaimana Pak? Sebelumnya.
Sebelumnya, 2 jam sebelumnya itu semua jalur harus dikosongkan ya, terutama dari Kali Kangkung.
Ke Jakarta ini harus sudah dikosongkan.
Jadi secara keamanan dipastikan aman.
Kalau misalnya sore hari sendiri sekarang Pak, ada peningkatan atau masih normal kembali Pak?
Kemungkinan nanti ya sekitar habis sholat isya terawih itu biasanya ada sedikit peningkatan gitu.
Tapi masih dalam batas normal dalam kapasitas kemampuan gardu operasi kita.
Baik Pak Zamzuri, terima kasih atas.

Terima kasih dan selamat bertugas kembali, Bapak.
Nah, begitu Sarah, memang kalau misalnya kita memantau bahwa arus pantauan arus mudik ini pada sore hari ini memang kembali normal.
Kalau misalnya tadi pagi sempat antri, sekarang juga sudah tidak ada antrian di gerbang tol karena memang pihak dari Jasa Marga sendiri sudah membuka 19 gardu.
Namun nantinya bila pada malam hari yaitu menjelang tanggal 28 ataupun puncak dari arus mudik ini akan dibuka 30 begitu menurut dari manajer operasional.
Dan juga manajer lingkungan begitu. Nantinya juga pihak dari Jasa Marga akan menyiapkan beberapa petugas untuk bersiap di sekitar di gerbang tol begitu untuk membantu untuk tap di gerbang tol.
Dan tadi memang juga sempat terjadi adanya kecelakaan begitu, Sarah, yang membuat arus ke arah tol Cikatama ini sempat tersendat di kilometer 67 begitu.
Jadi memang para pemudik yang akan melakukan perjalanan jauh dihimbau untuk tetap menjaga kesehatan, tidak hanya.
Dari kesehatan diri sendiri, namun juga dari kesehatan mobil begitu, dari pengecekan ban, pengecekan mobil, dan juga kalau misalnya sudah terlihat sudah mulai ngantuk, segeralah beristirahat di rest area.
Namun mengikuti himbauan yaitu 30 menit untuk di rest area. Sarah. Baik, terima kasih atas laporannya Bella Mulahela, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan langsung dari gerbang tol Cikampek.